Memang tidak mudah.
Sebagai contoh MRT, meskipun setiap hari saya lihat penuh.
Tetapi kapasitas yang kita inginkan setiap hari 180 ribu penumpang.
Dan hari ini masih 80.000, masih ada kapasitas yang belum penuh terisi.